Kita ke Riau. Meski sempat hilang diguyur hujan pekan lalu, kabut asap sisa kebakaran hutan dan lahan atau karhutla kembali pekat menyelimuti kota Pekanbaru Riau.
Meski dikepung asap, tidak menyurutkan niat warga Pekanbaru untuk mengikuti kegiatan Car Free Day pada Minggu pagi.
Kabut asap sisa kebakaran hutan dan lahan tidak menyurutkan niat warga Pekanbaru untuk mengikuti kegiatan Car Free Day di Jalan Jenderal Sudirman, Pekanbaru Riau, Minggu pagi.
Meski harus mengenakan masker, masyarakat tetap antusias berolahraga atau sekedar jalan-jalan santai di area Car Free Day yang dikepung kabut asap.
Pemerintah Provinsi Riau sebelumnya sempat menutup area Car Free Day karena asap begitu pekat menyelimuti daerah itu.
Namun pekan lalu kabut asap menghilang seiring turun hujan.
Tetapi sepekan belakangan, kabut asap kembali pekat, menyusul meningkatnya pertumbuhan titik panas yang terindikasi dari kebakaran hutan dan lahan di sejumlah wilayah.
Pengen jalan, ya udah paksa ikut aja.
Ya kalau memang dilarang ya harusnya dilarang ya Bang ya.
Dari pemerintah ya.
Cuman ini kan nggak dilarang kan, kemarin sempat dilarang ya? Sempat dilarang.
Cuman kemarin nggak dilarang sih, cuman hari ini.
Agak tebal juga, cuma nggak dilarang ya.
Sementara itu, BMKG Stasiun Pekanbaru menyatakan satelit Terra dan Aqua memantau 71 titik panas dari kebakaran hutan dan lahan di Riau.
Titik panas terpantau di Indragiri Hilir 29 titik, Pelalawan 26 titik, Indragiri Hulu 9 titik, Rokan Hilir 3 titik, Kampar 2 titik, Meranti dan Dumai masing-masing 1 titik.
Untuk peluang hujan sendiri memang ada, terutama untuk di wilayah Riau bagian tengah hingga utara, seperti sebagian Kota Pekanbaru, sebagian Kabupaten Bengkalis, Rokan Hulu, Rokan Hilir, sebagian Kampar, dan juga sebagian Siak.
Potensi hujannya namun tidak merata dan juga intensitasnya.
Masih ringan hingga sedang.
Untuk munculnya titik panas atau hotspot ini didukung juga dengan indeks kebakaran hutan dan lahan kita yang sangat tinggi, dilihat dari parameter cuacanya. Jadi.
Dan juga curah hujan juga masih tidak merata. Dan.
Sementara itu BPBD Riau menyatakan regu pemadam kebakaran lahan yang terdiri dari TNI, Polri, Manggala Agni, dan BPBD.
Hingga kini masih terus berjibaku.
Baku padamkan api di sejumlah wilayah Riau.
Sebanyak dua helikopter waterbombing dikerahkan untuk melakukan pemadaman di Pelalawan dan Bengkalis.
Untuk saat ini helikopter waterbombing, ada dua helikopter yang melakukan upaya pemadaman dari udara, yaitu Kamov dan Bell.
217, di mana Kamel melakukan upaya pemadaman di Kabupaten Pelalawan dan Bel 214 itu berada di pemadaman di Kabupaten Bengkalis. Di
Daerah Bukit Kerikil.
Upaya pemadaman juga dilakukan oleh tim darat.
Terutama di beberapa titik yang memang luas kebakaran cukup besar.
Yaitu di daerah Kerumutan dan di daerah Indragiri Hulu.
BPBD Riau mencatat luas lahan terbakar di sejumlah wilayah Riau hingga kini mencapai 6.300 hektar.
Pemerintah Kota Pekanbaru telah menetapkan status siaga darurat asap.
Menyusul kabut asap yang turun menyelimuti daerah itu.
Rian Novitra, Pekanbaru, Riau.